Sepeda masuk tol nih. Wah, gimana nih?
Rombongan pesepeda memasuki jalur tol.
Peristiwa ini terekam kamera pengguna jalan tol yang mendapati para penggoes ini melintasi Jalan Tol Jagorawi kilometer 46 Ciawi, Bogor, Jawa Barat Minggu siang kemarin.
Rombongan pesepeda ini datang dari arah Sukabumi, Jawa Barat menuju Jakarta.
Berdasarkan penelusuran tim patroli Jalan Raya Jagorawi, petugas menduga rombongan pesepeda ini sengaja menyusuri jalur alternatif dan berputar masuk ruas tol Jagorawi sejauh 5 km, kemudian keluar di res area Ciawi.
Para pesepeda diduga masuk dari Jalan Raya Sukabumi, underpass yang menuju Tol Jagorawi, di mana jalan tersebut tidak ada gerbang tol.
Di kilometer 46 para pesepeda menyeberang dan berkendara.
Lawan arus.
Petugas PJR Jagorawi masih mencari rombongan pesepeda itu dengan mengantongi barang bukti hasil rekaman CCTV Jasa Marga.